Pilihan untuk tidak menaikkan harga makanan maupun mengurangi porsi.
Sekali lagi, pemerintah masih mencari solusi setelah 30 tahun. Kita cegat.
Mulai jam 8 pagi hingga 5 sore.
Pas ada pemasangan gas pipa.
Bener sih, maksudnya ya ngaji bisa.
Jadi pakai nama Indonesia tapi timnya Pelita Jaya.
Putusan MK MK sebuah masalah karena memang secara legal ya Mas Gibran bisa maju ya, dan ada putusan MK MK yang justru dianggap rakyat tidak beretika.
Adalah berhipotesa di awalnya adalah.